Angka kenaikan kasus penyakit sifilis menjadi perhatian Kementerian Kesehatan dalam 5 tahun terakhir.
Lantas upaya pencegahan seperti apa yang perlu dilakukan?
Bergabung bersama kami Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi.
Selamat sore, Bu Nadia.
Selamat sore, Mbak Tifa.
Terima kasih. Salam sehat, Ibu.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Apa yang menyebabkan peningkatan jumlah kasus sifilis ini, Bu Nadia?
Tentunya di masa pandemi ya, kita memang program-program berjalan kurang optimal ya.
Karena memang situasi pandemi COVID kemarin yang kemudian menyebabkan kondisi tersebut.
Yang kedua adalah kita tahu bahwa permasalahan penyakit

Sebenarnya masih merupakan permasalahan kesehatan kita.
Karena memang belum semuanya kasus itu kita temukan kita obati.
Sehingga penularan yang terus-menerus masih terjadi di dalam masyarakat.
Dan kita bisa lihat dengan dua kondisi tadi.
Maka kemudian angka daripada penyakit sifilis yang tadinya 12.000.
Itu menjadi 21.000 di 2000.
Bahkan yang tadinya 12.000 itu kasusnya hampir semuanya bisa kita obati, tapi
Ternyata di 2022 dari 21 ribu kasus itu hanya 13 ribu yang mendapatkan pengobatan atau diobati.
Oke, Bu Nadia, data dari Kementerian Kesehatan sendiri.
Sebaran kasus sifilis paling banyak terjadi di wilayah mana saja?
Kemudian populasi rentan serta risiko tinggi terpapar.
Yang membuat angka penyebarannya tinggi, bagaimana Bu Nadia?
Ya, sebenarnya kita tahu bahwa penularan sifilis ini.
Melalui tiga jalur setidaknya.
Yaitu yang pertama adalah melalui hubungan seks ya.
Yang kedua ada melalui tentunya transfusi ataupun penggunaan jarum suntik.
Yang ketiga adalah penularan dari ibu ke anak.
Nah, memang yang paling besar yang kita deteksi saat ini adalah.
Karena perilaku seks yang beresiko berganti-ganti pasangan.
Yang kedua adalah dikarenakan penularan dari ibu ke anak.
Kita melihat trennya mulai.
Meningkat. Nah, angka kejadian sifilis ini memang kalau kita lihat saat ini.
Paling banyak ada di kota-kota besar, terutama ibu kota provinsi ya.
Maksud juga seperti DKI Jakarta, kemudian Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Kemudian Yogyakarta, juga Papua, Papua Barat, di Nusa Tenggara Barat.
Kita lihat dan juga di Sumatera seperti misalnya di Medan.
Dan di Palembang serta di Makassar.
Oke, Bu Nadia, tadi Bu Nadia sampaikan bahwa risiko penularan.
Salah satu yang tertinggi adalah pada ibu anak, artinya ibu yang sedang mengalami kehamilan.
Apa yang membuat ini juga salah satu yang menjadi paling rentan, Bu Nadia?
Kemudian bagaimana tingkat pencegahan terhadap risiko tersebut?
Nah, kalau kita lihat ya penularan dari jalur ibu ke anak ini.
Biasanya didapatkan dari ibu rumah tangga yang terinfeksi dari.
Kita tahu bahwa penyakit.
Sifilis ini ada yang disebut sebagai masa akut, masa laten, dan masa kronik.
Jadi luka pada alat genital itu kemudian bisa sembuh ya.
Kalau kemudian tidak diobati dengan sempurna, dia akan menjadi kronik.
Artinya kumannya itu masih ada di dalam tubuh penderita.
Bakterinya ini, treponemanya masih beredar di dalam tubuh penderita dan masih bisa menularkan.
Nah, inilah yang kemudian sering kali ibu rumah tangga yang memang.
Tidak ada aktivitas perilaku seks yang beresiko.
Kemudian mendapatkan penularan dari suaminya.
Mungkin suaminya juga tidak sadar kalau sebenarnya mereka ini adalah carrier yang membawa.
penyakit sifilis ini ke dalam rumah tangga.
Oke, apakah ini juga berisiko terhadap komplikasi penyakit lain, Bu Nadia?
Sebenarnya yang kita khawatirkan adalah kronisitasnya tadi ya.
Bahwa kemudian orang tidak merasa bahwa.
Membawa virus, mohon maaf, membawa bakteri treponema.
Yang kemudian bisa menularkan kepada orang lain.
Nah, yang juga menjadi perhatian kita terutama adalah pada anak.
Karena kalau kemudian kita tidak bisa deteksi secara cepat pada ibu hamil,
Padahal sebenarnya penyakit sifilis ini gampang sekali mengobatinya.
Termasuk juga pada ibu hamil.
Kalau kita deteksi lebih awal, kita berikan pengobatan yang adekuat, yang cukup.
Maka penularan dari ibu ke anak itu bisa kita cegah sehingga tidak terjadi.
Karena dampaknya itu anak bisa cacat kongenital ya.
Akibat dari penyakit sifilis yang diturunkan dari ibunya ini.
Kalau tadi Bu Nadia juga sampaikan bahwa penderita sifilis.
Banyak juga yang merasa tidak tahu bahwa ia mengidap sifilis.
Atau bahkan dia bertindak sebagai carrier.
Apa gejala yang harus diwaspadai?
Sebenarnya pada masa akut ya.
Yang paling khas itu.
Adalah luka ya.
Vulva umumnya pada alat genital.
Nah, luka itu seperti luka lecet ya.
Tapi di awal-awal dirasakan sakit.
Bahkan kalau buang air kecil itu sakit sekali.
Nah, sering kali yang bersangkutan ini kan malu juga untuk mendapatkan pengobatan atau mendeteksi.
Sehingga sering juga memberi obat secara langsung di apotik-apotik.
Nah, inilah yang kemudian.

Tetapi sebenarnya bakterinya itu masih ada di dalam.

Bagaimana dengan ketersediaan stok obat sifilis di Indonesia, Bu Nadia?
Apakah mudah untuk diakses oleh masyarakat umum pengobatan ini sendiri?
Ya, pemerintah sebenarnya sudah menyediakan fasilitas untuk pemeriksaan.
Jadi ini pemeriksaannya ini sangat gampang ya.
Dengan diambil darah, kemudian dengan pemeriksaan serologi ya.
Seperti pemeriksaan antigen mungkin di COVID ya.
Seperti itu, tapi tidak menggunakan swab.
Tapi menggunakan darah.
Nah, kemudian bisa diketahui.
Jelas secara langsung apakah positif atau tidak.
Dan obatnya juga sebenarnya sudah kita ketahui ya.
Dengan pengobatan antibiotik benzatin penisilin yang disuntikan.
Atau bisa menggunakan doxycycline atau erythromycin.
Juga tersedia bahkan sampai ke tingkat puskesmas.
Kita juga di Indonesia dihadapkan dengan problematika.
Pandangan pola pikir stigma masyarakat untuk malu.
Melakukan pemeriksaan kesehatan ya.
Khususnya yang berhubungan dengan genital atau aktivitas seksual.
Dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana kemudian bisa mengedukasi masyarakat?
Untuk menjauhkan pemikiran seperti itu.
Demi kesehatan, demi keamanan.
Ya, ini yang jadi tantangan kita ya Mbak Tiffany ya.
Bahwa banyak sekali ibu hamil yang pada saat screening hepatitis, HIV, dan sifilis.
Itu misalnya positif ya.
Tapi kemudian tidak berani melanjutkan pengobatan.
Dikarenakan mereka ini takut untuk menyampaikan kepada suami.
Dan juga adanya rasa malu atau stigma.
Dikarenakan menderita penyakit tersebut.
Ini yang menjadi tentunya PR untuk kita mengedukasi.
Bukan hanya kepada ibu hamil, tapi kepada suaminya.
Nah, mengapa kemudian program ini menyasar?
Terutama screening pada ibu hamil, karena dengan
Kita melakukan deteksi dini pada ibu hamil.
Maka setidaknya ada 3 sasaran yang sudah bisa kita temukan penyakitnya.
Dan kita obati.
Yang pertama adalah si ibu sendiri kalau dia positif.
Yang kedua, kalau ibu positif, pasangannya, suaminya harus.
Biasanya kita temukan suaminya itu positif juga.
Dan yang ketiga adalah kita bisa mencegah penularan dari ibu ini ke anaknya.
Jadi kita menyelamatkan dan menemukan tiga sasaran ya dari ibu.
Suaminya dan anaknya.
Yang juga harus diluruskan adalah.
Ketika memang seseorang terdeteksi mengidap sifilis.
Kemudian artinya ini bisa dilakukan pengobatan.
Nah, terkait dengan pengobatan itu tersebut.
Berapa lama biasanya Bu Nadia?
Waktu yang dibutuhkan untuk pengobatan?
Sebenarnya tidak terlalu sulit ya.
Apalagi kalau kemudian perilaku seks beresikonya itu tidak dilakukan lagi.
Hanya dengan dua kali suntikan.
Itu sebenarnya sudah bisa mengobati sifilis itu sendiri.
Tapi kalau memang pengobatannya dengan menggunakan tablet,
Itu membutuhkan kurang lebih 14 hari.
Jadi tidak membutuhkan waktu yang terlalu lama.
Tapi memang harus kemudian perilaku seks berisikonya dihentikan.
Dan jangan diteruskan kembali.
Nah, tantangan utama juga dari ibu-ibu hamil yang kemudian positif ini.
Adalah stigma yang dari keluarga.
Jadi bukan hanya dari suami.
Tapi kemudian dari keluarga yang menganggap kemudian si ibu ini berperilaku.
Menderita penyakit seksual.
Nah, ini yang kami harapkan, kami mengedukasi masyarakat ya.
Bahwa kalau ibu hamil kemudian positif sifilis itu.
Mereka didukung untuk bisa mengakses pelayanan pengobatan.
Karena manfaatnya sangat-sangat jauh lebih besar.
Oke, bagaimana dengan pengobatan untuk anak?
Anak, kelompok anak-anak dan bayi.
Nah, sebenarnya pengobatannya sama, Mbak Tiffany.
Cuman yang menjadi kekhawatiran kita adalah kecacatan yang ditimbulkan.
Penyakit sifilis ini.
Jadi anak bisa sampai tuli. Anak kemudian mengalami kelainan tulang.
Dan ada kecacatan-cacatan lain ya.
Nah, itu anak yang dikandung ibu itu bisa meninggal di dalam kandungan.
Bahkan juga terjadi abortus ya.
Artinya keguguran pada saat kehamilan.
Nah, tentunya kalau keguguran ini kan banyak resiko juga terhadap ibu ya.
Karena ibu kemudian bisa terjadi perdarahan dan kematian.
Jadi dampak yang begitu besar, terutama misalnya anak sampai tuli.
Kecacatan kongenital sampai tuli, ini kan tentunya sangat menyedihkan ya.
Untuk kemudian terjadi pada seorang anak.
Padahal penyakit ini bisa disembuhkan.
Dan kalau sudah cacat kongenital itu tidak mungkin.

Kalau kemudian ini infeksinya bisa kita deteksi dari awal.
Ibu diobati, kemudian anak masih terdeteksi adanya bakteri treponema ini.
Ini bisa kita berikan pengobatan selama cacat kongenitalnya tidak ada.
Oke, semoga informasi ini bisa semakin mengedukasi masyarakat di luar sana.
Yang menyaksikan untuk lebih meningkatkan awareness kewaspadaan.
Dan menjauhkan stigma stigma itu.

Khususnya untuk kebaikan diri sendiri dan juga tentunya keluarga.
Terima kasih Bu Siti Nadia Tarmizi, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik.
Kementerian Kesehatan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Ibu.